Rara Santang.
Nimas Rara Santang.
Harusnya racun berada di cangkir itu.
Tapi teh Nimas Rara Santang kan.
Jadi teh saya bawa lagi minumannya ke dapur.
Jadi itu masalahnya.
Aku tahu sekarang.
Kenapa cangkir beracun itu?
Bisa berada di kamar adikku tercinta.
Rai Kentring Manik.
Tolong!
Kenapa aku bisa berada di sini?
Aku tadi mengantar nenek itu.
Tiba-tiba sekarang aku ada di sini.
Hari sudah semakin sore.
Aku harus kembali ke Pajajaran.
Ibunda pasti sudah menungguku di sana.
Aku harus pergi sekarang.
Semoga lain waktu.
Kita akan ketemu lagi ya.
Maling itu berhasil lolos.
Sepertinya itu maling kita cari.
Kenapa mereka menyebut
Ada apa ini sebenarnya?
Lebih baik aku pergi saja.
Syukurlah mereka sudah tidak mengejar diriku lagi.
Tapi untung saja ada sungai ini yang menghalangi mereka.
Dan aku aman di sini.
Tapi kenapa mereka menyerang diriku?
Apa ada yang salah dengan diriku?

Kenapa semuanya berubah?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Apa jangan-jangan nenek itu?
Nenek itu yang sudah merubah diriku.
Siapa nenek itu sebenarnya?
Ini peringatan buat kalian semua.
Siapa pun yang berani.
Melawan Ki Demang Muncang.
Akan berhadapan dengan Algojoku.
Penggal leher perempuan ini.
Ayo kita pergi dari sini.
Rek ka mana sok tah? Ka mana di dinya rek? Ah, sok. Eh, siapa kalian, hah? Aeh, aeh, teu apaleun saha.
Kuring duaan. Ya, perkenalkan.
ya di mana
Lucu Panjalu. Sok.
Ah!
Kenapa kamu menolongku?
Bukannya kamu melarangku untuk membagikan harta hasil curian itu kepada warga?
Dan akan terus tetap melarangmu.
Karena itu adalah perbuatan yang tidak baik.
Kau bukan orang sini.
Sebaiknya tidak usah ikut campur.
Aku akan terus menghalangimu.
Sampai sejauh mana kamu menghalangiku?
Gusti Prabu.
Iteung benar-benar tidak tahu apa-apa.
Bukan Iteung yang menaruh racun itu.
Iteung hanya mengantarkan minuman yang diantarkan oleh Omas.
Saya teh tidak menaruh racun.
Saya teh tidak tahu apa-apa. Saya teh cuma.
Membuat minuman yang dipesan oleh Nyai Ratu Kentring Manik.
Kamu yang membuat.
Lalu kenapa bukan kamu yang mengantarkannya?
Saya teh lupa.
Tapi Gusti Prabu, saya teh harus mengantar minuman yang lain ke kamar Nyimas Rara Santang.
Nimas Rara Santang.
Harusnya racun berada di cangkir itu.
Tapi teh Nimas Rara Santang kan sedang berpuasa.
Jadi teh saya bawa lagi minumannya ke dapur.
Jadi itu masalahnya.
Aku tahu sekarang.
Kenapa cangkir beracun itu bisa berada di kamar adikku tercinta?